Mumi Benar-benar. Berdiri mumi. Nih berdiri mumi. Ini mumi bukan sembarang mumi.
Ini mumi bukan.
Beneran. Beneran. Beneran. Eh, beneran. Cepi.
Ngapain?
Gua demen banget.
Aduh.
Gua.
Dah gua.
Ini aku Bang.
Pan, masih ingat kah Babang?
Ipan. Ya, Ipan ayam gambreng eh. Lu kok gondrong eh. Gigi.
Ayo, gua santai.
Ada tuyul. Ya elah, Pok. Pala, pala. Ini tuyul. Lah.
Tuyulnya mana? Ini tuyul. Sakit.
Tuyul bukan?
Apa biang? Wah, Tuyul ke mana tuyulnya? Jelasin gitu aja. Ada tuyul tadi di mari. Ini tuh. Ya Allah ya Tuhan. Ini tuyul.

Kita emang belum ketemu nama sama si Ipan. Ya.
Tapi ada tuyul.
Ngaku-ngaku si Ipan.
Gua mah kagak percaya.
Setuju kagak tuh?
Asal lu tahu aja.
Kalau si Ipan jadi berubah tuyul kecil jelek.
Gua mah percaya.
Jadi orang gede, tinggi, ganteng.
Nah, itu baru gua nggak percaya.
Kalau ngomong jeblak aja ke ember.
Apaan sih?
Laki lu tuh. Bini.
yang kecil yang pantas
Nah, itu kan pokoknya.
Kebiasaan.

ah itu kan
Orang ibadah berantem mulu. Nggak ada itu, nggak ada itu di sini. Anjing dia ngusel-ngusel di situ. Enak banget ya. Udah.
Daripada kita ribut-ribut, bagus itu ambil tangkep tuh tuyul. Kita tanya, itu tuyul Ipan apa bukan?
Kamu siapa? Perkenalkan, aku adalah anak Pak Superman. Dan kamu siapa?
Boleh dong kita temenan.
Boleh. Kita main ke rumah Cepi yuk.
Si Cepi bener-bener ya.
Kalau udah main aja lupa pulang.
Susahnya nih gue dituduh.
Sama orang miara tuyul lagi sama warga.
Ke gendut. Bener-bener jahat banget dah ah.
Lu kalau main jangan jauh-jauh. Itu siapa ya? Teman barunya Cepi. Iya. Anaknya Pak Superman.
Boleh.
Boleh, boleh. Tapi jangan jauh-jauh, di dalam aja, ya. Oke. Yuk, yuk.
Memang kagak ada yang ngalahin otak gua. Otak Telmi dilawan. Gua bikin.
Uang itu anak, gue jadiin uang, gue bikinin dia tontonan.
Bapak-bapak, ibu-ibu, semuanya warga yang ada di Gang Dangdut, saksikanlah, saksikanlah, bukan.
Sembarang tontonan, tapi tontonan yang mestis adanya. Ayo, ayo, siapa yang mau dekat? Siapa yang
Mau lihat, jangan menjauh, merapat dan mendekat.
Kita akan menyaksikan sebuah keajaiban dunia yang
Fantastis. Keajaiban apaan, Mak? Dasarnya kotak mah tetep kotak. No.
Di rumah saya banyak kotak, Mak. Numpuk. Ini kotak. Betul nggak? Ini kotak bukan sembarang kotak, tapi kotak yang mengandung
Salah gocap. Ini ada 1.000 nih tuh. Tuh, 1.000 aja tuh. Yang penting taruh. Ya. Oke. Nah. Ayo buruan. Sudah.
Ada sebuah makhluk yang paling heboh.
Tapi kita akan membacakan mantra dulu.
Dan semuanya harus ikut.
Kita buka rame-rame.
Mumi bukan sembarang mumi.
Ini mumi bukan sembarang mumi.
Ngapain sih sedih banget?
Anak Pak Superman hilang.
Yang tadi ke sini.
Dong. Yaudah yuk kita cari.
Mela juga nggak ada kerjaan.
Beneran nih, Umi.
Itu kan anaknya Pak Superman.
Perbuatannya nih, Cep.
Emang keterlaluan banget nih.
Dasar tante Mak.
Dasar emang punya muka kayak kesemek.
Dosanya kebangetan banyak.
Anak orang dijadiin mumi.
Buktinya itu anak Suparman kan?
Aja lu.

Bang Ipan mah apaan buktinya coba?
Mana? Iya, gue ini Bang Ipan. Ini buktinya janggut.
Kambingnya kalau ngaji juga punya jenggot lah.
Iya. Ah, terus sama Bin Laden lu kata Ipan juga lagi dah.
Jangan lu bapaknya tuyul kali yang udah jenggotan ya?